Pemeriksaan saksi, pemeriksaan ahli, sekaligus pemeriksaan anak.
Kalau terdakwa lain besok kita agendakan, yaitu Mario sekaligus Shane Lukas.
Kita hadirkan sebagai saksi di persidangan esok hari, hari Selasa tanggal 4 April 2022.
Karena memang kita butuh percepatan.
Karena kita terbatas pada saat penahanan daripada AG tersebut.